Jika kita biasa mengenal pancake sebagai kue berbentuk bundar dan pipih,
Lain halnya dengan pancake ala Jepang yang disebut fluffy pancake.
Terdapat sejumlah bahan yang perlu disiapkan sebelum membuat fluffy pancake khas Jepang.
Mulai dari tepung terigu, susu, putih telur, krim keju, hingga aneka buah.
Proses pembuatan souffle bisa dibilang susah-susah gampang.
Benar-benar sepanjang prosesnya harus teliti, hati-hati, dan penuh konsentrasi ya. Iya.
Tapi sebenarnya kalau untuk kuncian si fluffy pancake khas Jepang ini.
Di mana aja sih, Kak?
Dia ada di pengocokan telur, itu pengocokan telurnya harus benar.
Sama di cara aduk. Aduknya nggak boleh terlalu banyak atau terlalu sedikit.
Soalnya nanti kalau misalkan kayak ngaduknya terlalu sedikit gitu.
Nanti dia nggak kecampur adonan sama putih telur.
Setelah 5 menit, adonan pancake harus dibalik ya, agar matang di kedua sisinya.
Siap ditaburi dan disajikan dengan aneka saus, boba, buah-buahan seperti jeruk,
Stroberi, blueberry, ataupun es krim.
Dari Jepang, mari kita bergeser ke Jerman.
Ada pancake yang tidak kalah spesial bernama Baby Dutch Pancake.
Kalau pancake sebelumnya kan dia berbentuk bulat datar kayak gitu ya.
Kalau di sini unik gitu loh, unik dalam arti kata dia bentuknya kayak mangkok.
Raksasa seperti itu.
Di sini sih cenderung atasnya itu garing, dalamnya itu lembut.
Pada proses pembuatan, Baby Dutch Pancake tidak hanya memerlukan terigu,
Susu, baking powder, dan garam saja.
Melainkan putih telur dan kuning telur dengan perbandingan 10:5.
Bila adonan telah set atau siap,
Panaskan loyang pan selama 1 menit dan oleskan butter terlebih dahulu.
Sebelum menuangkan adonan ke atas pan.
Masukkan pan dan adonan ke dalam oven dengan suhu 180 derajat selama 17 hingga 20 menit.
Hingga adonan mengembang sempurna.
Setelah matang, pancake setinggi 6 hingga 8 cm siap untuk dihias.
Bila dahulu pancake hanya sebatas menu sarapan maupun hidangan pencuci mulut,
Kini, pancake dapat dikonsumsi sebagai makanan berat di sejumlah negara.
Transformasi pancake menjadi bukti perkembangan industri kuliner dunia yang semakin kreatif dan inovatif.